Betul sekali, Alfian. Jadi sebelumnya saya ceritakan setiap tahunnya saya melakukan
Peliputan mengenai batas akhir pelaporan SPT tahunan dari bebas sanksi ya setiap tanggal 30.
Maret ini saya tahun ini merasakan beda yang sangat luar biasa. Mungkin Alfian bisa melihat ini.
Saya berada di Kanwil DJP 1 Jatim, ini yang menaungi seluruh wajib pajak yang ada di Surabaya.
Sebenarnya tampak ramai ya Alfian, namun ini tampak sepi kalau dibandingkan dengan tahun lalu. Tahun
Lalu saya tepat berada di sini jelang tanggal 31 Maret ini dengan kondisi yang sama. Ini luar
Biasa padat seperti itu, bahkan untuk tangga dari lantai 2 ke lantai 1 ini digunakan oleh para wajib.
Pajak untuk duduk begitu. Belum lagi dampaknya di luar kawasan ini berada di Jalan Jagir Surabaya.
Ini sampai tahun lalu saya ingat banget ini sampai membuat pusing Dinas Perhubungan Kota Surabaya. Dan
Kondisi ini dinyatakan masih lengang saja, dan namun begitu data terakhir ini sudah menunjukkan.
Sekitar 58% wajib pajak yang sudah melaporkan SPT-nya. Nah, untuk mengetahui lebih lanjut kita bisa
Bertanya ke Bapak Heru. Pak Heru, ini kan fenomenanya sebenarnya tampak lengang ya Pak, faktanya. Tapi kalau
Pelaporannya ini bagaimana, Pak Heru? Alhamdulillah sampai dengan hari ini sudah 58% wajib pajak.
Menyampaikan SPT-nya dari total sekitar 350 ribu wajib pajak, jadi sekitar 206 tepatnya wajib pajak.
Sudah menyampaikan SPT-nya.
Ya Pak ya? 206 ribu wajib pajak sudah menyampaikan SPT-nya, terdiri dari 200 ribu wajib pajak orang pribadi dan 6 ribu wajib pajak badan. Dan alhamdulillah memang kelihatan dibanding tahun sebelumnya sepi karena saat ini sebagian besar wajib pajak sudah menggunakan fasilitas e-filing. Terbukti 58% itu 98% di antaranya menyampaikannya melalui e-filing.
Persen menyampaikan laporannya melalui e-filing ya Pak. Ya, dari wajib pajak.
Dan ini menjadi indikator kuat bahwa ini sepi, semuanya itu lebih memilih melaporkan secara online gitu, Pak.
Tapi kalau melihat dari presentasenya itu yang melaporkan masih 58%, artinya kurang 42%.
Ini jelang 4 hari Pak, batas akhir pelaporan yang bebas sanksi dari keterlambatan ya Pak.
Ini kira-kira memungkinkan nggak, Pak, mencapai target 100%?
Insya Allah masih memungkinkan karena kita memang masyarakat kita masih cenderung.
Menunggu batas akhir biasanya mereka untuk menyampaikan kewajibannya.
Jadi 4 hari ini kita perhatikan juga progresnya semakin hari semakin baik.
Dan kita masih optimis nanti sampai dengan batas akhir 31 Maret, khususnya orang pribadi ini wajib pajak semuanya bisa menyampaikan SPT-nya.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.